Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Ah, demi apa? Makasih banget ya semuanya. Aku gak nyangka kalian sampai kayak gini loh. Kita ngelakuin ini semua.
Karena kita sayang sama kamu, Bi. Bener nggak?

keren banget liat gue terinak ke oj
Ingat ya, pokoknya kalau misalkan Putri datang sini, kita cuekin aja.
Kita cuekin biar dia ngerasa bersalah.
Kalian masih marah ya sama aku?
Aduh Putri, kita itu lagi introspeksi diri.
Ya namanya juga hidup, kalau orang ngelakuin kesalahan yang sama berkali-kali.
Kan harus introspeksi diri, berarti ada yang salah tuh.
Betul tuh, Put.
Put, itu Bang Iit.
Yuk.
itu bang nyi it
Mulai sekolah lagi. Siap kok, Pa.
Ternyata mereka ke sini.
Put, sejak kapan Bang Iit jadi bodyguardnya Bianca?
Udah, udah, udah.
Udah jangan ribut lagi.
I miss you. I miss you.
Wih, wih, wih, wih.
Ini.
You. Senang deh.
Lihat lo lagi.
Kita semua sayang kamu, Bi.
Liatin aja deh.
Itu kan kakaknya Putri.
Tampangnya aja selengehan banget.
Udah nyakitin Bianca, pede aja lagi sekarang nganterin Bianca.
Gak tau malu banget ya.
Yaudah yuk, ke kelas aja yuk.
Tuh, makanya dengerin apa kata gue.
Apa kabar Bianca?
Selamat, Pak.
Selamat ya, Bianca.
Selamat datang kembali ke sekolah ini.
Saya beserta para guru sangat bersyukur sekali.
Kamu bisa kembali bergabung bersama teman-teman kamu di sini.
Teman-teman kamu merasa sangat kehilangan kamu.
Mungkin karena mereka terlalu khawatir sama kamu.
Iya, Pak, makasih ya.
Makasih juga buat temen-temen semua yang udah khawatirin.
ya pak makasih ya pak
Baik, kalau begitu saya kembali ke kantor dulu.
Silakan yang lain.
Cabut yuk ah.
Males ketemu drama queen.
Alhamdulillah, selamat ya Bi, kamu udah sembuh.
Makasih ya, Put.
Itu kan juga berkat kamu, Kak Iit, Papa.
Sama semua yang udah doain aku.
Ya udah, kita masuk ke kelas kamu.

Rafa.
jadi vertik sendiri
Karena kita sayang.
Sama kamu, Bi. Bener
hal yang lebih atas
dari situ teman teman ditemu
Halo.
Selamat datang kembali.
Yeay, welcome back Kiandra.
Ini ada kue dari kita semua.
Thank you banget ya, aku suka banget loh kue ini.
Thank you banget.
Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya.
Aku pulang dulu ya.
Temenin.
Gak bisa lah, Bi.
Kamu kebentar lagi ada jam pelajaran.
Jadi aku nggak mungkin ikut belajar kan?
Ya udah deh, tapi nanti jemput aku ya.
Tapi aku ada kuliah, Bi.
Kenapa sih? Bibi, oh my God. Bi, Bi.
Aduh, Pak. Kamu kenapa sih, Lia? Bianca masih pusing.

Mual lagi. Aduh.
Wah, kayak Bianca gak bisa pulang sendiri deh, Pa.
Kak Iit mau kan jemput aku?
Aku gak kuat.
Gak usah sampai segitunya juga kali.
Drama queen banget sih.
Gitu nanti aku jemput.
Putri harusnya lihat ini nih biar dia tambah enek tau gak sama si Bianca.
Putri mana ya?
Cari yuk, cari yuk.
Tunggu sebentar aja, Bang.
Putri mau ngomong sedikit aja.
Tadi pagi Putri ke rumah Bianca.
Tapi ternyata Abang ke sini.
Putri cuma mau ingetin abang aja.
Abang udah telepon Bunda belum?
Atau abang emang udah pengen ngelupain Bunda?
Dan gak pengen ketemu lagi sama Bunda?
Masya Allah, kok kamu ngomong gitu sih, Put?
Ya lagian, kenapa semalam abang gak pulang coba?
Gak kasih kabar lagi.
Dari kemarin nangis, Bang.
Kalau abang udah gak mau lagi nurutin kata-kata Bunda.
Abang punya cara abang sendiri untuk menghadapi Bunda.
Tapi nggak gini, Bang, caranya.
Apalagi Bunda udah tahu kalau Bianca.
Pernah bunuh diri sampai koma.
Bunda nggak pengen kalau hidup abang nanti.
Cuma buat jagain Bianca aja.
Baguslah Bunda udah tahu.
Berarti Bunda bisa memaklumi sikapnya Abang.
Kenapa abang lebih mengikuti kemauan
Papanya Bianca dan Bianca daripada Bunda.